Usah peluk saya. Kamu memang anak yang cerewet, banyak mulut. Kamu bikin saya lemah dengan kata-kata kamu itu. Saya nggak suka lemah. Saya ini bukan orang yang
Lemah, tahu kamu? Ya Allah, apa yang udah aku lakukan? Tadi aku udah melupa Prabu. Bahkan aku berani bertaruh nyawa buat dia. Kalau dia memang Ihsan, saya
Harus lenyapkan dia untuk selama-lamanya, agar dia tidak mengambil Aini dari saya. Dan
Bisa menyakiti Zahira untuk membalas dendam ke saya. Kali ini, saya akan lenyapkan dia dengan tangan saya.
Sendiri. Berhenti! Berhenti, jangan! Jangan, Pak! Jangan pukul dia! Ini semua gak ada urusannya.
Sama kamu, Amira. Dia pantasnya dihajar dan dipukuli sampai mati. Dia bukan siapa.
Siapanya kamu? Buat apa kamu bela dia? Hah? Buat apa? Mentang-mentang dia ini mirip dengan ayah kamu, kamu bela dia seperti gitu? Iya, dia ini bukan
Siapa-siapanya kamu. Dia ini seorang bajingan. Minggir kamu. Menyingkir dari situ, awas. Enggak, Pak, saya mohon.
Saya nggak akan minggir sampai Bapak janji nggak akan mukul dia. Dia memang bukan siapa-siapa saya, Pak. Tapi dia papanya Rizky, papanya teman saya. Memangnya dia salah apa sama Bapak sih? Saya bilang minggir dari situ, Amira. Saya tidak akan memberikan kesempatan kepada orang yang
sampai jumpa di video selanjutnya
Pasti mati. Kehormatan dan keluarga adalah segala-galanya bagi saya. Mengganggu keluarga saya sama saja mempermainkan kehormatan saya.
sampai jumpa di video selanjutnya

Saya tunjukin bagaimana jahatnya saya. Hei, kalau kamu seperti ini, jangan kira saya tidak berani untuk menyakiti.

Siapa buat Bapak. Tapi saya akan terus melindungi Bapak ini, Pak. Jadi kalau Bapak mau, silakan Bapak pukul saya duluan. Pukul aja saya, Pak. Kamu sudah gila. Nekat kamu. Pak Prabu.
Pak. Di dalam lubuk hati Bapak itu sebenarnya Bapak orang yang baik. Tapi kebaikan
Bapak lama-lama mengeras. Karena Bapak terlalu banyak mengalami kesakitan dan kesedihan.

Saya, Pak. Saya bisa ngerasain hal itu. Tapi kalau memang Bapak masih pengen nunjukin kekuatan Bapak untuk bilang saya salah, Bapak silakan pukul saya, Pak. Bapak pukul aja saya. Amira, kamu turuti apa kata dia. Turuti apa kata dia. Saya nggak mau kamu disakiti. Diam! Kamu diam! Jangan ada sepatah kata pun keluar dari mulut bau kamu itu!
Nekat, kamu bener-bener nekat.
Benar kan, Pak?
Semua yang saya bilang tadi itu benar kan, Pak?
Karena saya yakin banget.
Saya tahu Pak Prabu bukan orang yang seperti itu, Pak.
Kamu gak usah peluk saya.
Kamu memang anak yang cerewet.
Kamu bikin saya lemah dengan kata-kata kamu.
Saya nggak suka lemah.
Saya ini bukan orang yang lemah, tahu kamu?
Apa yang udah aku lakukan?
Tadi aku udah meluk Pak Prabu.
Bahkan aku berani bertaruh nyawa buat dia.
Padahal Pak Prabu itu kan orang yang udah bunuh ayah.
Minggir kamu bajingan!
ini semua karena
Gara-gara kamu.
Jangan kamu berani sentuh dia.
Lebih baik kamu jangan mendekat.
Atau kamu saya bunuh sekarang juga.